Siswa kelas 8 Madrasah Sanawiyah bernama Dina Aryani.
Tewas tersengat aliran listrik berkekuatan tinggi Senin petang.
Insiden ini terjadi di lantai 3 rumah temannya.
Di Regensi 2 Cibitung, Bekasi, Jawa Barat.
Saat itu Dina sedang bersuah foto.
Telepon genggam miliknya terjatuh dan ia berusaha mengambilnya.
Namun tanpa sadar, ia menyentuh kabel listrik beraliran tinggi.
Sementara temannya bernama Gege Rahmadani.
Turut tersengat listrik saat berupaya menyelamatkan Dina.
GG kini menjalani perawatan di Rumah Sakit Cibitung Medika.
Sedang main atau gimana? Sedang main. Kondisinya sendiri seperti apa, Pak? Pada saat Bapak temukan? Memang sudah duduk ya, sudah dalam keadaan meninggal, sudah karena luka bakar sebagian tubuh. Dimakamin di mana? Di pemakaman umum Wanajaya. Selasa pagi, sejumlah rekan sekolah dan warga mendatangi rumah duka.
Untuk menyampaikan bela sungkawa.
Keluarga akan memakamkan Dina di TPU Wanajaya, Cibitung, Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.